Good morning. Inilah rekaman video amatir saat perempuan dengan seragam ASN memecahkan kaca mobil sebuah mobil yang sedang berhenti.
Aksi ini terjadi di Jalan Ronggo Warsito, Kelurahan Karangtengah, Kecamatan Kota Ngawi, Senin siang.
Diduga perempuan tersebut marah setelah mengetahui suaminya berada dalam satu mobil bersama perempuan lain.
Perempuan tersebut diketahui pegawai di UPT Puskesmas Teguhan, Kecamatan Paron, Kabupaten Ngawi.
Sementara sang suami seorang anggota kepolisian.
Kejadian ini sontak menjadi tontonan warga di sekitar lokasi serta pengguna jalan yang saat itu melintas.
Seorang ibu hamil yang akan melahirkan terpaksa ditandu selama 6 jam menuju puskesmas terdekat.
Inilah momen ketika sekitar 20 orang dari Desa Hukul Kecil, Kecamatan Elpaputih, Kabupaten Seram bagian Barat,

Untuk mencapai Puskesmas Elpaputih, warga harus naik turun Gunung Menandu Yuliana termasuk menyeberang sungai.
Warga menandu Yuliana mulai pukul 10 pagi dan tiba di puskesmas sekitar pukul 4 sore Jumat pekan lalu.
jarak yang ditempuh sekitar dua belas km

Kamu siapa? Diduga.
Emosi karena permintaan menggugurkan kandungan ditolak, seorang pemuda di Semarang, Jawa Tengah.
Tega menghabisi kekasihnya yang sedang hamil 8 bulan Jumat pekan lalu.
Aksi sadis tersebut dilakukan di dalam kamar kos tanpa diketahui penghuni lain.
Awalnya polisi yang menerima laporan mencurigai kondisi jasad karena terdapat luka lebam di sekujur tubuh korban.
Polisi kemudian mengorek keterangan dari Ade kekasih korban.
Awalnya ia menyebut kekasihnya tiba-tiba terjatuh dan langsung tidak bernyawa.
Namun setelah didesak, Ade mengaku telah melakukan pembunuhan. Tim Liputan CNN Indonesia.